Di Pulau Mas dilakukan sejak pagi tadi tanpa perlawanan dari para penghuni dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi di Pulau Mas, Jakarta Timur untuk bisa melaporkan situasi terakhir di sana.
Ya, Ferdi, seperti apa sekarang suasananya? Di sana sepertinya bangunan semua sudah rata dengan tanah, tapi apa yang Anda lihat selain itu?
Ya, selamat siang Putri, selamat siang Budi. Benar sekali, tadi sekitar pukul 8 proses penggusuran sudah berlangsung.
Dua alat berat diturunkan untuk meratakan 105 bangunan yang ada di kawasan ini.
Dan saat ini seluruh bangunan sudah rata dengan tanah, aktivitas alat berat juga sudah terhenti dan sudah keluar dari kawasan ini.
Namun sejumlah pemulung dan juga warga masih berusaha untuk mengumpulkan barang-barang yang dianggap.
Bernilai jual untuk nanti dijual untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Dan suasana saat ini memang masih cukup ramai, warga yang memang dulunya tinggal di sini masih terus berkunjung.
Karena memang di tempat ini, di sisi pemukiman ini masih ada satu bangunan rumah ibadah yang masih berdiri.
Dan sampai saat ini masih dalam proses negosiasi antara pengurus rumah ibadah ini dengan pihak Pemprov DKI Jakarta.
Dan peruntukan dari bangunan ini memang.
Untuk diperuntukkan bagi kebutuhan equestrian atau untuk ketangkasan kuda ataupun juga lompat kuda begitu.
Bukan untuk pacuan kuda, Putri dan juga Budi.
Dan makanya untuk perluasan kawasan tersebut, PT Pulomas Jaya selaku pemilik kawasan komplek pacuan kuda ini akan mengembangkan kawasan tersebut hingga ke pemukiman warga.
Ini memang agak disesali oleh warga karena minimnya sosialisasi sehingga membuat warga tidak punya pilihan banyak.
Kepala keluarga sekarang sudah direlokasi ke Rusun Pulau Gebang.
Dan ini masih membuat mereka berat begitu karena memang aktivitas sehari-hari mereka masih berada di kawasan ini.
Kawasan yang memang dikenal dengan Kampung Joki ini memang diperuntukkan bagi karyawan-karyawan yang bekerja di kawasan pacuan kuda Pulau Mas ini.
Dan setiap hari mereka harus bolak-balik sekarang untuk bekerja di tempat ini karena di antara mereka masih ada yang berprofesi sebagai joki.
Sebagai perawat kuda ataupun juga sebagai teknisi yang ada di kawasan pacuan kuda ini.
Ini yang mungkin masih menjadi sebuah pilu buat mereka karena kawasan yang tadinya berdekatan dengan mereka sekarang harus berada ke lokasi yang cukup jauh di Pulau Gebang.
Begitu dengan fasilitas yang tadi juga saya sudah konfirmasi yang masih sangat minim. Putri, Budi.
Ferdi, kalau kita lihat tadi Anda melaporkan bahwa penggusuran pagi hari ini berjalan cukup lancar.
Tapi apakah Anda melihat ada riak-riak atau mungkin resistensi sedikit perlawanan dari warga terhadap penggusuran kali ini dan bagaimana proses relokasinya yang sudah berjalan ini, Ferdi?
Ya, Budi, kalau tadi saya melihat dan memantau bagaimana skenario dari penggusuran, biasanya memang saat Pemprov DKI Jakarta melakukan agenda penggusuran seperti ini.
Ada skenario di mana terjadi gesekan atau juga bentrokan antara warga setempat dengan pihak keamanan.
Ataupun juga aparat gabungan.
Tapi tadi sejak pagi saya tidak melihat ada kejadian seperti itu.
Bahkan warga yang tadinya bermukim di sini sudah lebih dulu pindah ke rusun yang sudah disediakan.
Mereka justru sudah pindah minggu lalu begitu, Budi.
Dan artinya mereka pada saat tim ataupun juga aparat gabungan datang ke lokasi ini tidak ada terjadi perlawanan.
Proses relokasi ataupun juga penghancuran.
Bangunan bangunan ini berjalan lancar, cukup sebentar tadi prosesnya.
Jadi tidak ada sesuatu yang membuat khawatir antara warga dengan petugas keamanan di kawasan ini saat terjadi penggusuran tadi pagi, Budi.
Terima kasih Femi Afriyadi yang melaporkan langsung dari Pulau Mas, Jakarta Timur.